Anda masih di News Hour. Komisi 2 DPR RI mengumumkan nama 7 anggota KPU dan 5 anggota Bawaslu.
Periode 2022-2027 pada Kamis dini hari tadi.
Sebelumnya Komisi 2 DPR telah menyelenggarakan uji kepatutan dan kelayakan atau fit and proper test.
Terhadap 24 calon anggota KPU maupun Bawaslu periode 2022-2024 mulai 14 Februari dan berakhir pada Rabu malam.
Para anggota penyelenggara dan pengawas pemilu tingkat nasional yang lolos seleksi tersebut dipilih melalui proses musyawarah.
Komisioner KPU periode 2022-2027 adalah Betty Epsilon Idrus, Hashim Asari, Muhammad Afifuddin,
Parsadaan Harahap, Yulianto Sudrajat, Idam Holik, dan August Melas.
Sedangkan lima komisioner Bawaslu periode 2022-2027 yang diumumkan adalah Loli Suhenti, Puwadi, Rahmat.
Terdapat masing-masing perwakilan satu perempuan dalam komposisi anggota KPU dan Bawaslu.
Yang telah ditetapkan Komisi 2 DPR RI.
Selanjutnya nama-nama itu akan dibawa ke sidang paripurna parlemen untuk ditetapkan.
Setelah itu dikirimkan ke Presiden RI Joko Widodo untuk dilantik.
Kita ada yang tadinya kita minta waktu 15 menit untuk skor, tapi ternyata karena ada dinamika, ada simulasi, karena kita ingin mencari yang terbaik dari 14 yang terbaik itu.
Kita ada musyawarah, kita ada simulasi juga terkait dengan mencari yang terbaik itu tadi.
Akhirnya kita sepakati melalui musyawarah mufakat.